Dan menilai pemerintah akan sulit mengejar ketertinggalan dari pertumbuhan semester 1.
Menurut Apindo, saat ini tak hanya sektor retail yang mengalami tekanan daya beli,
Sektor lainnya seperti makanan dan minuman serta sektor properti juga menghadapi perlambatan pertumbuhan.
Tak hanya itu, penyerapan tenaga kerja yang terbatas juga turut menghambat sektor konsumsi.
Masih positif, tapi artinya kisarannya ya sekitar 5,1 atau kurang dari 5,1 seperti itu. Karena kita agak kerepotan di semester satunya yang ketinggalan. Kalau itu berat. Jadi retail ini ya saya sendiri udah males lah ngomong masalah retail ya, karena nanti akhirnya kontroversi aja.
Jadi kalau saran saya kepada pemerintah, lakukanlah research, dicari tahu benar kendalanya apa, lebih baik seperti itu.
Karena retail itu kan memang indikator yang paling bisa dilihat untuk mengukur daya beli ya.
Jadi kita tidak masuk kontroversi, lebih baik karena apa.
Seperti e-commerce kan juga kemarin ada yang bilang bahwa ini shifting ke e-commerce.
Shifting ke leisure, menurut saya nggak terlalu signifikan sebetulnya.
Karena terkait dengan pembelinya itu masyarakat banyak, itu relatif agak berat.
Jadi kayak makan minuman juga walaupun dia tumbuh ya, tetap positif.
Tapi pertumbuhannya masih di bawah dari tahun-tahun yang sebelumnya.